I declared the public health emergency of international
Concern over the global monkeypox outbreak.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO telah menetapkan status darurat.
Untuk kasus penyebaran virus monkeypox atau virus cacar monyet.
Virus cacar monyet menjadi penyakit yang menjadi perhatian.
Kesehatan masyarakat global.
Karena dilaporkan juga terjadi dari negara non-endemis. And take the steps needed to stop transmission.
Organisasi Kesehatan Dunia mengklaim menerima banyak laporan.
Kasus-kasus yang muncul secara global.
Pada 23 Juli lalu, Direktur Jenderal WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mengatakan
Hingga saat ini virus monkeypox atau virus cacar monyet.
Sudah bertransmisi di 75 negara.
WHO menerima laporan ada 16.000 kasus terkonfirmasi.
Dan 5 orang meninggal dunia.
Dengan rentang waktu 13 Mei hingga 8 Juni 2022.
WHO juga melaporkan kasus cacar monyet di negara-negara.
Yang biasanya tidak atau belum pernah dilaporkan sebelumnya.
Antara lain, Inggris paling banyak kasus terkonfirmasi.
Dengan angka 321, Portugal 191, Jerman 113, Belanda 54,
Amerika 40, dan Australia 6 kasus.
Sementara sejak Januari hingga Juni 2020.
WHO wilayah Afrika melaporkan kasus terkonfirmasi terbanyak.
Ada di Nigeria dengan 31 kasus.
Republik Demokratik Kongo 10 kasus.
Dengan 1.356 kasus suspek dan 64 meninggal.
Serta Republik Kongo dengan 2 kasus konfirmasi.
Kasus suspek dan 3 meninggal.
Melihat semakin luas penyebaran virus cacar monyet.
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia.
Telah membentuk Satuan Tugas Cacar Monyet.
Kepada pemerintah, Satgas Cacar Monyet PBID merekomendasikan.
Agar segera dilakukan pengawasan di semua pintu masuk darat.
Laut, dan udara.
Serta meningkatkan kesiapan laboratorium.
Untuk melakukan pengujian sampel bagi kategori suspek. Kita menyerahkan.
Sepenuhnya tanggung jawab ini kepada pemerintah untuk segera berkoordinasi tentunya dengan WHO ya dalam hal ini, karena WHO lah yang memiliki otoritas untuk merekomendasikan vaksin monkeypox ya terkait itu. Tetapi dalam pre-release kami kemarin itu yang kami rekomendasikan dalam sesegera mungkin dilakukan oleh pemerintah adalah terkait dengan pengawasan di pintu masuk, kemudian.
Meningkatkan kemampuan laboratorium jejaring untuk diagnostik.
Rekomendasi juga muncul karena melihat sejumlah warga tetangga.
Di wilayah ASEAN telah melaporkan adanya kasus terkonfirmasi positif.
Yang ASEAN sendiri kan baru di 3 negara yang dilaporkan ya.
Yang tadi yang saya sebutkan di awal.
Dilaporkan secara resmi di Singapura.
Ada 11 kasus terkonfirmasi.
Kemudian di Thailand.
Ada satu kasus yang dilaporkan terkonfirmasi.
Dan juga di Filipina.
Dilaporkan ada kasus terkonfirmasi.
Ya, dalam perkembangannya tentu kami terus memantau laporan dari WHO.
Walau sudah menyebar di banyak negara,
Kementerian Kesehatan menghimbau masyarakat.
Untuk tidak perlu panik berlebihan.
Penyakit virus cacar monyet dinilai tidak sefatal COVID-19.
Maka obat-obatan yang disiapkan di Fasyankes
Hanyalah pengobatan untuk mengatasi gejala yang muncul.
Sementara untuk pemberian obat antivirus,
Belum menjadi keharusan karena sifat penyakit ini dapat sembuh sendiri.